Aduh Om, ini tuh maksudnya apa sih, Om? Om itu nggak berpindah pihak ke Putri kan? Ya nggak gitu juga, Mia.
Udahlah, ini semua bagian rencana dari Om. Ya, kamu ikutin aja semuanya.

Dikasih uang sama papa kamu aja dia gak mau.
Ih, gue ditinggalin sih.
Kok semuanya ninggalin gue sih? Keren, keren, keren, keren. Gua.
Drama lu tuh keren. Gue gak nyangka ya, lu tuh jago acting.
Ngomong apaan sih? Jago acting gimana? Putri, Putri. Gue tahu.
Mau dikasih sedikit kan sama bokap. Tapi.
Gue mau semuanya.
Makanya tadi lu pura-pura sok baik di depan bokap dan menolak pemberian bokap.
Lo itu jadi cewek itu jadi kebanyakan gaya.
Gue gak bermaksud apa-apa kok.
Gue itu bener-bener sayang sama lo.
Karena kalian berdua tuh udah jadi bagian keluarga gue.
Karena lo adalah saudara tiri gue.

Sendiri. Gimana? Lo udah dapet datanya dari kliennya Pak Lemos?

Papa kamu perusahaannya lagi ngedown.
Karena lagi ada masalah keuangan.
Lu mau apa sih? Hah?
Lu salah denger kali.
Dan gue itu mau kasih tau sama lo.
Gue kasih tau sama lo.
Jadi mungkin dia seolah acting.
Perusahaannya itu punya masalah finansial.
Terserah kamu kalau nggak percaya.
Tapi aku dengar sendiri.
Dan aku yakin.
Papa kamu itu butuh bantuan.
Udah gak usah tapi-tapian.
Lo gak usah mikirin bokap gue.
Lo tuh apa-apaan sih?
Ikut campur aja urusan orang.
Lu gak usah pusingin bokap gue.
Dewa, lo tuh kenapa sih sama gue?
Gue tuh pengen bantuin lo.
Lo tuh bikin sakit hati gue, tau gak?
gue udah ngerti lo kayak gimana
gue udah ngerti lo kayak gimana

gue udah ngerti lo kayak gimana